Meski terbilang masih bocah, adu balapan motor trail bukan mainan baru bagi sebagian anak-anak di Pamekasan, Madura.
Setiap minggu mereka unjuk kebolehan menaklukkan lintasan berlumpur di sirkuit Maleha Pamekasan.
Nah, bagaimana serunya para pebalap cilik ini beraksi? Berikut liputannya.
Inilah aksi anak-anak penggemar motor trail asli Madura saat adu nyali di sirkuit Maleha, Dusun Mondung, Desa Dasok, Pamekasan.
Para pebalap cilik ini tengah mengikuti balap motor trail di ajang latihan bersama dengan pebalap Semadura.
Dan adu balap motor trail di kelas junior ini menjadi ajang yang sangat ditunggu penonton.
Di kelas ini selain tersaji kelihayan anak-anak mengendalikan motor trail,
Untuk menaklukkan lintasan, juga kerap terjadi kecelakaan yang justru penuh dengan adegan yang mengundang gelak tawa.
Tidak heran saat para pembalap cilik ini mulai tarik gas dan melintasi sejumlah rintangan di tengah arena.
Para supporter dan penonton langsung maju dan ikut mengawasi para pembalap.
Seperti yang dialami Ali Hasan, bocah berumur 9 tahun asal Pamekasan ini sempat terjatuh di area tikungan berlumpur saat putaran ketiga.
Yang lumayan sulit. Meski sedikit kecewa tidak bisa menyelesaikan empat putaran, namun Ali Hasan mengaku senang bisa mengikuti latihan bersama.
Siapa aja? Terus? Selain diikuti pembalap cilik, ajang latihan bersama ini juga diikuti oleh pebalap dewasa.